Babak penyisihan akan berlangsung di 4 kota di Indonesia seperti Jakarta, Bandung, Solo, dan Bali.
Jadi sejak tahun 2013, sekitar 10 tahun yang lalu,
Saat itu, listrik baru mengaliri dusun terpencil ini.
Orangnya di Indonesia itu di sebelah lapangan Koko di Sunter.
Nggak kayak itu, paling jatuh gitu biar dilap gitu kan. Oh, biar.
Dan beberapa warga binaan itu.
Enggak, beda beda. Waktunya beda.
Memanjakan pengusaha dan tidak menerapkan standar yang ketat untuk.
Maksudnya tidak hanya latihan center aja itu kepada Aldi Izatur ya.
Dari mbah dulu ini peninggalannya.
Sejak dibuka 5 tahun lalu, hidangan ini telah menjadi hidangan favorit.
Krisis moneter 1998, di mana tak sedikit yang mencoba menjatuhkan dirinya.
Wah, udah mulai dari situ periksa ke dokter.
Seperti di selatan Jakarta, seperti Jagakarsa, Pasar Minggu.
Terlebih dahulu untuk respon dari Pak Joko Widodo soal apa respon beliau.
Siapa yang mencari sasarannya juga. Kalau kita kan nanti yang.
Dalam 2 tahun terakhir atau di tahun 2000.
Iya, DP-nya jika lebih besar dan juga fixed rate-nya lebih lama, ini floating rate-nya risk-nya juga akan makin kecil.
Di umur 18 tahun itu yang baru kita ngomong namanya prestasi.
Silakan yang di depan. Sebentar, sebentar.
Terus kemudian pakai baju lari yang menyesuaikan nyaman, warna itu juga penting ya. Nyaman,
Pak, mungkin PBSI terlambat kali ngirimnya.
Dengan tidak memanfaatkan institusi kepresidenan.
Mungkin udah apa ya, ya istilahnya.
Ini setiap rumah makan nasi bebek ini punya ciri khasnya masing-masing ya.
Nah, ini kan saat ini bahkan beberapa hari yang lalu ataupun 3 bulan belakang.
Kalau misalnya diving di Pulau Sel.
Nyaman lah di IBL jadi bisa jadi.
Jadi dengan demikian kita bersama-sama mengurangi kekhawatiran.
Menjelaskan bahwa benar Bayan itu menjadi awal mula penyebaran Islam di masa awal.
Lebih dari itu, ia meyakini nama bisa menciptakan kepercayaan diri seseorang.
Ah, ini kendor namanya baru. Oke.
Karena pada biasa-biasa aja semua.
Improve my health now. Pertumbuhan popularitas monitor ini.
Sebetulnya apa yang menarik dari konser nanti malam ini.